HIV AIDS adalah salah satu epidemi yang masih menjadi masalah kesehatan di tingkat global, termasuk di Indonesia.
Menurut data Badan Penanggulangan AIDS PBB UNAIDS pada tahun 2015 diperkirakan terdapat 36,7 juta orang hidup dengan HIV di seluruh dunia.
Sementara di Indonesia diperkirakan ada 690 ribu orang hidup dengan HIV.
Pentingnya penanganan HIV AIDS bahkan menjadi salah satu tujuan dalam SDGs atau Sustainable Development Goals yang mengakhiri epidemi AIDS.
Kelak mudah-mudahan pada tahun
Bagaimana perkembangan HIV AIDS di Indonesia dan bagaimana penanganannya ke depan akan kita bahas dalam Insight kali ini bersama saya Desi Anwar.
Komisi Penanggulangan AIDS Nasional atau KPAN dibentuk melalui keputusan Presiden nomor 36 tahun 1999.
Komisi dibentuk dalam rangka meningkatkan upaya pencegahan, pengendalian, dan penanggulangan AIDS.
Pada bulan Juli 2006, keluarlah Peraturan Presiden Nomor 75 Tahun 2006.
2006 tentang KPAN.
Yang mengatur tentang perubahan dalam status, keanggotaan, maupun tata kerja KPAN.
Namun berdasarkan Peraturan Presiden Nomor 124 Tahun 2016, KPAN harus mengakhiri masa tugas paling lambat tanggal 31 Desember 2016.
Selanjutnya, tugas KPAN akan diserahkan ke Kementerian Kesehatan.
Hal ini menimbulkan pro dan kontra di saat posisi KPAN dibutuhkan untuk mengawal program penanggulangan HIV/AIDS yang dilaksanakan oleh kementerian.
LSM, jaringan populasi kunci, dan sektor swasta.
Yang akan berakhir itu adalah Sekretariat KPA Nasional dan KPA Nasional yang di tingkat nasional saja sampai dengan Desember 2017.
Dan selanjutnya itu akan di-handle oleh Kemkes. Yang daerah itu diupayakan untuk terus berlanjut.
Para aktivis menilai pembubaran KPAN akan berdampak pada kesulitan birokrasi.
Antara lembaga swadaya masyarakat.
Hal ini termasuk masalah stigmatisasi dan diskriminasi terhadap para penderita HIV/AIDS.
Para pegiat masalah HIV/AIDS meragukan penyerahan tugas KPAN ke Kementerian Kesehatan.
Mereka khawatir pelimpahan ini akan mereduksi nilai persoalan penanggulangan HIV/AIDS hanya terbatas pada isu biomedis semata.
Kalau seandainya itu dibubarkan, ini menjadi suatu permasalahan lagi buat kita juga gitu.
Buat teman-teman LSM, buat teman-teman komunitas.
Dan buat seluruh program yang sudah kita lakukan.
Karena jujur aja sebenarnya program yang sudah kita lakukan itu adalah program-program pemerintah sebenarnya.
Yang sudah kita bantu untuk itu.
Dan KPAN lah yang istilahnya mereka lah yang membantu kami untuk bagaimana program ini bisa berjalan dengan baik.
Meski demikian, masih ada harapan positif mengenai perubahan kewenangan pencegahan dan penanggulangan HIV/AIDS di Indonesia.
Sampai hari ini.
Dana penanggulangan program HIV/AIDS itu mayoritas berasal dari dana bantuan luar negeri.
Jadi kalau kita bicara positifnya, harapannya sih setelah ini nanti ada di Kementerian Kesehatan, pemerintah bisa benar-benar mengambil alih secara pendanaan.
Kerjasama antar lembaga dan pemerintah tetap diperlukan untuk mencegah penyebaran virus HIV/AIDS dan permasalahan yang terkait dengan isu itu.
kepala kementerian kesehatan
Berdasarkan data Kementerian Kesehatan pada triwulan pertama tahun 2017, penyebaran tertinggi HIV di Indonesia terjadi di Provinsi Jawa Timur dengan jumlah 1.614 kasus.
Sedangkan untuk provinsi yang melaporkan penyebaran AIDS terbanyak di Indonesia terjadi di Provinsi DKI Jakarta dengan jumlah 100.

Sebanyak 3.824 kasus HIV masih belum diketahui penyebab penyebarannya.
Kasus AIDS paling banyak di Indonesia disebabkan hubungan heteroseksual sebanyak 449 kasus.
Hemas Psikolitikta, Jakarta.
Ya, di tengah tingginya kasus HIV AIDS di Indonesia.
Pemerintah justru mengambil langkah yang mengejutkan dengan membubarkan Komisi Penanggulangan AIDS.
Nasional atau KPAN.
Mengapa KPAI dibubarkan dan bagaimana penanganan AIDS ke depan pasca pembubarannya.
Kita akan membahasnya kali ini, saya sudah ditemani oleh Muhammad Subuh, Dirjen.
Pencegahan dan Pengendalian Penyakit dari Kementerian Kesehatan. Halo Pak Subuh.
Dr. Subuh, apa kabar?
Baik, baik. Alhamdulillah.
Sebenarnya ide KPAN ini dibuatkan kan dari tahun lalu ya.
Yang ini merupakan salah satu dari kebijakan Presiden Jokowi.
Mungkin kita mengingatkan kembali ya.
Alasan kenapa komisi ini dibubarkan mengingat sudah berdiri lebih dari 10 tahun.
Dan bisa dikatakan manfaatnya bagi seluruh Indonesia itu ada ya, sudah terbukti lah istilahnya.
Yang pertama memang selain dari pertimbangan efisiensi dan efektivitas suatu organisasi.
Itu yang menjadi alasan pertama kenapa.
Terjadi likuidasi dari satu organisasi ini.
Nah, yang istimewanya sebenarnya untuk KPAN.
KPAN ini sampai saat ini kan belum dibubarkan.
Menurut Perpres 126, KPAN ini hanya diganti bentuknya ya untuk dipersiapkan.
Dan dianalisis lebih jauh untuk ke depannya itu bagaimana bentuk organisasi.
Tidak akan dibubarkan, bukannya pada akhir tahun ini nanti. Di akhir Tahun.
Di akhir tahun 2017 ya harus dicari bentuk daripada kegiatannya.
Nah, sedangkan begini, di perpres yang dikeluarkan oleh pemerintah di situ dikatakan bahwa.
Hanya mengganti sekretaris KPAN ya, yang lama ditunjuk sebagai sekretaris KPAN adalah Dirjen Pencegahan dan Pengendalian Penyakit.
Kalau hanya itu, kenapa perlu dibubarkan?
Apalagi ini kan sudah ada pusatnya dan di daerah kan juga banyak cabang cabangnya.
Kalau hanya mengganti namanya ya mungkin lebih baik diteruskan.
Sekarang kita kembali kepada tugas pokok dan fungsi dari KPAN.
Tugas pokok dan fungsi dari KPAN adalah penggerakan sektor.
Yang secara teknis fungsional ya ini dapat dilaksanakan oleh kementerian teknis.
Kementerian teknis dalam hal ini adalah Kementerian Kesehatan.
Dari hal teknis.
tentu saja kementerian kesehatan dari hal teknis
Sisi penggerakan sektor tetap di bawah Kementerian PMK.
Tapi dengan menggunakan orang-orang sama yang selama ini menangani dan membawahi KPAN itu sendiri.
Jadi ini hanya lebih mengubah bungkusnya saja.
Cara bekerjanya.
Dan juga dari sisi efisiensi pendanaan.
Karena begini, selama ini kan yang disebut dengan KPAN ini lebih banyak disokong oleh negara donor.
Partner negara negara donor.
Seperti Global Fund atau dari negara negara aliansi yang memberikan bantuan.
Nah, sampai dengan tahun 2017 negara negara ini telah istilahnya mengurangi jumlah donornya.
Dan itu sudah terasa dan berdampak terhadap efektivitas dari komisi ini sendiri.
Karena kalau saya lihat kita kan ini.
Ini bukan suatu lembaga yang baru.
Tapi sudah lama dan dampaknya juga sudah terasa.
Dan dari tahun ke tahun memang salah satu achievementnya itu adalah yang menggalang dana itu sendiri gitu.
Dan dibubarkan karena dari segi efektivitas.
Kira-kira bagian apanya yang dianggap kurang efektif?
Dan bagaimana dengan perubahan dalam bungkusannya itu nanti akan meningkatkan efektivitas?
Yang pertama terjadi semacam overlapping pekerjaan ya.
Ini yang terjadi selama 10 tahun.
Dianggap itu tidak efektif.
Yang pertama begini, tugas dan utamanya adalah KPAN adalah menggerakkan sektor.
Dan menggerakkan sumber daya di luar pemerintah.
Dan itu cukup efektif dinilai.
Sampai sekarang juga kita menggunakan itu bersama-sama dengan Kementerian.
dan itu akan diteruskan nanti ke depan
Itu akan diteruskan ya.
Nah, lalu ada hal-hal yang dilakukan.
Sebenarnya adalah urusan teknis.
Sehingga ini akan sulit mempertanggungjawabkannya.
Seperti misalnya pembagian kondom.
Itu kan udah masalah-masalah teknis ya.
Kemudian ada juga melakukan semacam survei survei biologis.
Yang kadang-kadang ini juga berbenturan dengan tugas-tugas pokok.
Baik dinas kesehatan di daerah maupun dengan Kementerian Kesehatan.
Jadi ketidakefektifannya lebih ke dalam ininya lah pelaksanaannya di.
Sehingga penggerakan sektornya sendiri itu tidak menjadi suatu fokus lagi.
Kita merasa kegunaan dari KPN itu banyak sekali ya.
Terutama bisa kita buktikan dengan lintas sektoral itu bergerak.
Baik dari sektor private juga.
dan juga memfasilitasi
Dengan LSM, organisasi lain.
Itu kan penting kan, apalagi ini merupakan.
Di lain sisi, Kementerian Kesehatan juga dalam hal ini teknis, secara kementerian teknis.
Juga tidak boleh meninggalkan fungsi-fungsi keterlibatan masyarakat.
Keterlibatan organisasi masyarakat.
Justru kita ada undang-undang CSR dan lain-lain.
Yang bisa mungkin secara fokus bersama-sama menjalankan rencana pembangunan jangka menengah.
Kita istirahat sebentar.
Tapi nanti kita.
Akan lanjutkan pembicaraan kita khusus mengenai fasilitas dan juga pelayanan kesehatan bagi penderita AIDS dan ODHA ya.
Tetaplah bersama Insight.
Ya, kembali dalam Insight.
Kita lanjutkan pembahasan mengenai.
Pengobatan terhadap HIV AIDS yang harus dilakukan dalam jangka panjang disertai dengan pemeriksaan secara teratur.
Tentu saja untuk itu dibutuhkan dukungan obat-obatan serta fasilitas kesehatan yang membadai.
Nah, bagaimana ketersediaan obat-obatan serta kapasitas pelayanan kesehatan bagi penderita AIDS di Indonesia?
Kita lanjutkan pembahasannya.
Saya ditemani oleh Muhammad Subuh, Dirjen Pencegahan dan Pengendalian Penyakit Kementerian Kesehatan.
Pak Subuh, seperti tadi kita sudah diskusikan bahwa.
Komisi yang selama ini menanggulangi ya penanganan AIDS itu sudah dibubarkan.
Tapi katanya bukan dibubarkan, tapi berganti sekarang dikendalikan di bawah Kementerian Kesehatan.
Dan pada intinya program-program yang selama ini sudah dibangun, dibina, itu akan tetap diteruskan ya.
Sehingga tidak ada semacam gap.
Nah, ini apa apa saja sudah terbayang strategi yang akan diterapkan Pak Subuh?
Dengan adanya pengambil alihan terhadap komisi ini?
Ya, yang pertama sebenarnya kita sudah mempunyai roadmap ya.
Rencana aksi secara nasional ya.
Baik rencana aksi yang kewajiban suatu negara untuk memenuhi komitmen global.
Seperti kita katakan tadi, bagian dari SDG kita.
SDGs ya. Kemudian kita juga ada komitmen regional ASEAN.
Ya, maupun komitmen secara nasional.
Nah, untuk itu seperti yang disampaikan pada UNAIDS pada tahun 2012 kemarin.
Bahwa kita ingin mencapai ada apa yang dinamakan.
Yang pertama adalah tidak ada lagi kasus HIV positif.
Kemudian tidak ada lagi kematian akibat AIDS, juga nol.
Yang ketiga, tidak ada lagi stigma dan diskriminasi.
Nah, ini akan kita capai pada tahun 2030.
Ya, secara bertahap.
Nah, tahapan-tahapannya tentu ada.
Tahapan-tahapannya tahun 2016 yang lalu kita juga berkumpul bersama-sama.
Regional dengan nasional.
Itu apa yang sebut dengan kita menyebabkan dengan strategi.
Ada 30, sekarang ada 390.
Ini harus kita ingat betul ini apa.
Ya, untuk memudahkan.
Ya, secara rutin ya.
Ya, diperiksa Dan deteksi awalnya. Ada ya.
Dia harus tahu.
Dan dia harus tahu bahwa saya ini orang dengan HIV.
Kalau selama ini mereka tidak tahu, ini kan berbahaya.

Nah, ini juga menjadi suatu PR bagi kita.
Suatu PR bersama bagi kita.
Supaya kita benar-benar bisa menyediakan sarana dan.
Kalau memang 2030 30 ini bisa tercapai dan 390 ini bisa tercapai.
Tapi kenyataannya angka kasus HIV yang dilaporkan dari tahun ke tahun itu.
Kalau saya lihat itu kan justru meningkat ya.
Kalau tahun 2014 jumlah kasus HIV dilaporkan.
Dan sekali lagi kalau dilaporkan biasanya ini kan the tip of the iceberg ya.
Ini tidak mencerminkan, ini mungkin hanya sekian persen dari yang ada.

Tahun 2016 meningkat 41 ribu.
Sementara kalau kasus AIDS yang dilaporkan juga angkanya masih sama lah istilahnya.
Nah, Pak Subuh, ini masalah atau hambatan yang utama sekarang.
Kita, dari kita sebagai pelaksana.
Ini merupakan suatu upaya kita untuk membongkar gedung S.
Kita mempunyai estimasi.
Dari total populasi.
Jadi kalau kita hitung kurang lebih 625 ribu.
Itu lumayan ya, cukup signifikan apalagi sekarang.
Nah, sekarang kita ingin membuktikan, ingin membuktikan.
Nah, sejak kasus tahun 87 HIV pertama di Bali.
Sampai dengan tahun 2016 secara kumulatif.
Angka kita ini baru berkisar 232 ribu.
Kemudian AIDS kita totalnya dari tahun 87 sampai sekarang itu 80.
Nah, untuk itu ya secara terus menerus kita melakukan peningkatan akses pelayanan.
Semua orang mau harusnya yang berisiko mau diperiksa tanpa ragu-ragu.
Dan rumah sakitnya juga memiliki kapasitas dan mau melakukan itu.
Ini sudah kelihatan.
Sudah semakin banyak fasilitas.
Makin kita perluas di kabupaten kota.
Bahkan sampai tingkat puskesmas.
Untuk itu sejak tahun 2012 kemarin.
Kita bersama-sama dengan semua stakeholder yang ada.
Kita mengedepankan apa yang disebut dengan layanan komprehensif yang berkesinambungan.
Dan ini sekarang sudah di cover oleh BPJS ya, harusnya tidak.
BPJS begini, lain lagi.
Kalau BPJS ini obat-obatan kan tetap.
Di cover oleh pemerintah pusat.
Jadi obat-obatnya tetap disubsidi.
Tetapi kalau dia datang ke rumah sakit dengan keluhan infeksi oportunitis.
Yang biasanya mereka datang tidak dengan HIV atau AIDS.
Biasa datang Dengan sesuatu ya. Pasti dengan sesuatu. Misalnya.
Misalnya ada infeksi jamur, tuberkulosis. Ya.
Infeksi jamur atau infeksi yang lain.
Itu harus ditangani.
Bicara lain kalau misalnya ditemukan hasil pemeriksaan ditemukan adanya HIV positif.
Oke, Pak Subuh, ini ada hal yang tadi kita sebut.
Obat-obatannya kalau memang ARV ini kan sebenarnya tidak ada alasan lah bagi zaman sekarang ini.
Karena ARV-nya sudah ada. Nah.
Bagaimana keberlangsungan pengadaan dari ARV itu?
Mengingat bahwa pemerintah masih harus mensubsidi.
Sementara dengan harus bekerja lebih keras ya untuk menangani ini.
Apakah dananya itu cukup memadai?
Atau bagaimana kita bisa mendapatkan ARV yang jauh lebih murah.
Yang pertama begini.
Bahwa ini adalah merupakan suatu program prioritas. Ya.
Nah, untuk itu kita merasa bersyukur ya.
Sejak tahun 2012 kita sudah mengambil alih pengadaan ARV.
Sekarang 90. Sekarang kita bisa produksi.
Dan diproduksi juga dalam negeri oleh BUMN.
Dan itu membantu menekan harga tentunya.
Ya, membantu pengendalian harga.
Tetapi kan masih jauh lebih tinggi dibandingkan dengan negara penghasil bahan bakunya.
Kita sementara masih import bahan baku.
Kita tidak bisa memproduksi bahan baku sendiri. Kalau Masih belum.
Ya, mereka bisa kan memproduksi.
Dengan sendiri.
Kita masih belum.
Makanya kita mau tingkatkan kemandirian.
Dari sisi sektor perekonomian.
Kemandirian terhadap bahan bahan baku obat di Indonesia saya kira perlu ditingkatkan.
Nah, untuk itu setiap tahun kita usulkan sejumlah orang yang membutuhkan ARV.
Sejumlah itulah yang kita adakan.
Dan ini merupakan suatu.
Program prioritas dari pemerintah yang tidak boleh tidak harus memang diadakan setiap tahun.
Nah, ini kira-kira dari aspek keanggarannya itu sendiri, Pak Subuh.
Ini tidak ada masalah atau masih dalam hal ini mau tidak mau bekerja sama dengan pihak lain.
Atau bisa mendapatkan anggaran atau pendanaan dari pihak pihak luar.
Karena kan sayang kalau memang selama ini kan KPAN ya salah satu.
Sumber pendanaannya kan dari Global Fund misalnya.
Ini kan masih bisa bekerja sama dengan.
Begini, Indonesia ini kan sudah graduate ya.
Sudah sombong saya lihat dalam masalah ini.
Sudah maunya semua harus. Sombong tidak.
Saya kira memang dunia melihat bahwa kita ini kan sudah dianggap bahwa negara yang berpenghasilan rata-rata sudah di atas rata-rata.
Makanya terjadilah.
Tidak perlu dibantu.
Bahkan kita membantu loh.
Dengan Global Fund itu kan kita masuk juga ke pundi-pundi itu.
Dan alhamdulillah sampai 3 tahun terakhir ini berapapun anggaran yang kita usulkan untuk HIV ya itu dipenuhi oleh pemerintah.
Kita istirahat sebentar, Pak Sebut.
Tapi nanti kita akan lanjutkan, ini menarik karena penting, salah satu yang bisa mencegah ya prevalensi dari epidemi ini adalah penanganan dini ya.
Kita istirahat sebentar.
Tapi kita akan kembali lanjutkan pembahasan khususnya bagaimana menangani dan usia harapan hidup ya bagi penderita AIDS.
Sekarang tetaplah bersama Insight.
Ya, kita lanjutkan insight dan pembahasan mengenai masa depan penanganan AIDS.
Nanti pasca pembubaran Komisi Penanganan AIDS, saya sudah ditemani oleh Dirjen dari Pencegahan dan Pengendalian Penyakit Kementerian Kesehatan Republik Indonesia,
Dr. Subuh yang sekarang sudah direpotkan juga ya harus menangani kasus kasus HIV AIDS.
Tapi ini memang merupakan komitmen Indonesia dalam menjalankan Sustainable Development Goals.
Tadi juga Pak Subuh mengatakan kita punya.
Target 3-0 pada tahun 2030.
Nah, ini mungkin agak lebih sulit ya, mengingat selama ini salah satu tantangan dari penanganan ini adalah edukasi, penyuluhan, dan juga diskriminasi dan stigma yang dikaitkan dengan orang yang memiliki ODHA ya.
Orang dengan HIV AIDS.
Ini bagaimana dalam roadmap ini untuk melaksanakannya supaya target itu tercapai, Pak Subuh?
Yang pertama kan kita tentu memanfaatkan seluruh jaringan yang ada ya.
Jejaring yang paling efektif selama ini adalah bagaimana kita menggunakan kalangan ODHA itu sendiri ya dalam bentuk jejaring sebaya.
Selama ini cukup efektif ya?
Ini dilakukan bersama, baik KPAN, kemudian LSM LSM yang ada dari pemerintah juga.
Kami mempunyai suatu komunitas yang begitu begitu akrab.
Dan ini juga melibatkan keluarga.
Karena penting ya dalam masyarakat ya.
Itu ada komunitas-komunitas tertentu.
Nah, inilah yang sebenarnya bisa mengendalikan penyebaran kasus ini.
Pada intinya begini, ya, pada intinya kita mempunyai jargon yang kita sudah laksanakan.
Apa yang disebut dengan top.
Top itu adalah temukan.
Obati dan dipertahankan.
Top gitu ya.
Kalau makin dini dia dideteksi, maka umur harapan hidupnya makin panjang. Jauh lebih panjang.
Apalagi sekarang juga dengan adanya ARV harusnya orang tidak perlu lagi ya meninggal akibat HIV.
Data bisa membuktikan, data kita membuktikan ya.
Ini luar biasa.
Jadi sebenarnya harapan hidup bagi ODHA itu sangat panjang.
Sangat panjang sekali.
Mungkin lebih panjang dari misalnya yang perokok atau yang.
Dan produktivitasnya tinggi sekali.
Hanya masalahnya adalah kejenuhan dalam meminum obat.
Kita selalu memberikan sosialisasi, edukasi maupun advokasi.
Hampir semua penyakit kronis, saya katakan ya.
Itu minum obat seumur hidup.
Dia hipertensi, dia diabetes mellitus.
Nah, saya bilang dengan mereka semua.
Ayo sama-sama kita pertahankan hidup.
Apalagi bila obat-obatan itu bisa didapatkan dengan gratis.
Dan selalu ada.
Tidak harus mencari-cari dan bingung di mana.
Ini harus kita jaga memang ya.
Terutama pasokan obat-obat distribusi obat ini di tingkat kabupaten kota.
Karena masalah transportasi Indonesia ini terlalu luas sekali ya.
Dan saat ini dari laporan yang ada dari 515 kabupaten kota di Indonesia.
Itu 507 kabupaten kota sudah melaporkan adanya kasus HIV ini.
Dan satu lagi, ARV ini juga berfungsi sebagai obat pencegahan.
Apabila dia dalam keadaan treatment.
Maka virusnya menurun.
Maka dia belum bisa tidak menularkan ke orang lain.
Bahkan dia bisa merit.
Tadi ada yang 390 ini.
Nah, kira-kira hambatannya itu ke sana ke mana?
Mengingat mungkin ada rasa takut dan ada stigma yang dikaitkan dengan HIV.
Seberapa mudah nanti upaya untuk melakukan pengetesan ini?
Bagaimana? Apakah misalnya?
Yang pertama bukan gini.
Dari berbagai kesempatan.
Ini yang disebut dengan komitmen ya.
Dan political leader ini sangat-sangat berperan. Ya.
Kita menginginkan ini bisa dilakukan terbuka.
Seperti ibaratnya kalau kita periksa gula darah di mall.
Kita juga berusaha membuka outlet-outlet tertentu seperti itu.
Dan berbagai kesempatan.
Kalau misalnya saya bertemu dengan Pak Bupati, Gubernur.
Saya bilang, Pak Bupati lain kali kalau ulang tahun daerah ini.
Bagaimana feedback dari mereka?
Mungkin Rata-rata.
Antusias atau mungkin agak-agak takut?
Memahami apa yang ada.
Hanya saja perlu persiapan persiapan secara mental.
Ini yang harus kita waspadai.
Kalau dia positif, ini kan harus disampaikan secara hati-hati.
Nah, ini yang kita mempunyai satu sistem yang saya sebut tadi.
Layanan yang berkesinambungan tersebut.
Mereka harus di.
Tapi kan harus dijaga aspek kesensitivitasan.
Rahasia supaya tidak merasa.
Nanti dampaknya kena diskriminasi.
Jadi dia juga tidak tahu ya.
Lalu kita lakukan konseling-konseling sebelum kita memberitahu.
Nah, yang prevalensinya ini kan terutama penularannya.
Biasanya kan lewat jarum suntik khususnya para napi ya.
Yang mengkonsumsi napza misalnya.
Itu nanti itu bagaimana?
Karena mengingat ya katanya kalau berikan jarum suntik secara gratis.
Ya, ini kan banyak hal-hal itu yang menjadi hambatan dalam masyarakat.
Termasuk misalnya ya pembagian kondom itu.
Itu kan masih menjadi masalah.
Padahal ini kan salah satu cara yang sangat efektif ya untuk mengurangi penularan HIV.
Dulu awal-awal HIV berkembang di Indonesia.
Ini dikatakan bahwa faktor resiko penularannya itu melalui jarum suntik.
Tetapi dalam waktu 3 tahun terakhir ini.
Ini dapat saya gambarkan di sini.
Perilaku seks yang tidak aman.
Ini yang berbahaya. Ya.
Dan perlindungannya ya dari sisi kesehatan.
Kalau sudah terjadi hal seperti ini.
Perilaku seks yang berbahaya.
Ya. Jadi sekarang berapa persen penularan heteroseksual ini? 68.
Nah, ini kan berarti harus ada penyuluhan dan edukasi.
Yang khusus ya.
Apalagi kalau misalnya nanti ditularkan kepada istrinya.
Dan juga kemudian anaknya juga bisa tertular.
Nah, ini bagaimana Pak Subowo?
Ya, ini selain kita memberikan edukasi kepada populasi kunci.
Ya kan yang disebut dengan populasi kunci.
Salah satunya adalah wanita penjajah seksual.
Ya, misalnya termasuk juga lelaki seks lelaki.
Termasuk juga yang kita sebut dengan LGBT.
Maka hal ini kita memasuki mereka kepada area komunitas komunitas mereka.
Misalnya harus tertib memakai kondom.
Ini salah satu kuncinya.
Tapi kan biasanya juga di daerah-daerah perbatasan dan lain sebagainya.
Atau yang misalnya melakukan perjalanan panjang.
Mampir di jalan dan lain sebagainya.
Nah, itu kan juga harus.
Katakan sebagai kelompok 4M.
Itu biasanya kategorinya kita masukkan di
Nah, tetapi berdasarkan survei kita.
Kalau profesi, berdasarkan profesi.
Profesi yang paling tinggi tertular HIV adalah ibu rumah tangga.
Dan kadang-kadang tidak paham ya apa yang terjadi.
Karena selama ini ibu rumah tangga memang seorang wanita dalam HIV AIDS ini yang tidak terlindungi.
Suaminya ke mana mana, pulang, ya, sehingga tidak terlindungi sama sekali.
Terima kasih banyak Pak Subuh.
Kita doakan, kita bantu ya.
Setelah informasi berikut ini kita akan lanjutkan pembahasan mengenai penanganan AIDS di Indonesia.
Kita undang narasumber lainnya.
Tetaplah bersama Insight.
Ya, kembali dalam Insight, meningkatnya usia harapan hidup penderita HIV AIDS adalah salah satu indikasi keberhasilan penanganan HIV AIDS di seluruh dunia, termasuk juga di Indonesia. Nah,
Sejauh mana keberhasilan penanganan AIDS di Indonesia?
Kita lanjutkan pembahasannya bersama dengan Zubairi Djoerban, Guru Besar Penyakit Dalam dari Universitas Indonesia, Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo atau RSCM.
Kali ini kita berbicara mengenai penanganan HIV AIDS di Indonesia.
Tadi kita sudah berbicara dengan narasumber kita dari Menteri Kesehatan seperti Prof ketahui KPAN.
Ya, yang selama ini.
Istilahnya mengendalikanlah program-program AIDS di Indonesia itu katanya akan dibubarkan.
Nah, ini akan semua digabung dalam di bawah Menteri Kesehatan ya, Kementerian Kesehatan.
Ini sesuatu yang menurut Profesor hal yang positif atau ada kekhawatiran dengan berubah bentuk atau berubah penanganan dari HIV AIDS di Indonesia selama ini?
karena dari tahun ini
Dari tahun ke tahun ternyata masih meningkat ya jumlah kasus kasusnya.
Iya, pertama mengapa dulu ada KPAN ya.
Karena upaya pencegahan itu rupanya kalau ditangani memakai institusi tertentu mungkin hasilnya lebih baik.
Masalahnya kemudian dipikirkan ulang apakah kalau diintegrasikan dengan pengobatan dikerjakan oleh Kementerian Kesehatan.
Apakah juga bisa lebih baik atau tidak.
Jadi itu sesuatu yang tentu harus kita lihat ke depan.
Ya, katanya ujung-ujungnya untuk efisiensi kan dianggap mungkin bisa lebih ramping, lebih fokus atau bagaimana.
Iya, mungkin untuk efisiensi dengan syarat adalah minimal hasil kerjanya sama dengan dua-duanya tadinya.
Lebih bagus bahkan ya. Iya, sewa. Iya.
Kita harapkan lebih bagus.
Cuman itu berarti tugas yang amat berat untuk Kemenkes asal disiapkan. Tapi
Selama ini ya melihat apa yang sudah dilakukan oleh KPAN dan juga dengan target cukup ambisius yang dimiliki oleh pemerintah.
Tahun 2030 katanya harus zero HIV, inilah virus, zero fatality dan juga zero diskriminasi.
Nah, dengan adanya justru peningkatan ya dari jumlah orang yang memiliki.
HIV AIDS di Indonesia. Bagaimana? Iya.
Getting to Zero itu memang suatu upaya oleh semua negara di dunia.
Saya kira baik saja membuat target.
Hanya apakah bisa benar-benar zero stigma masih mungkin perlu upaya lanjut.
Zero angka kematian.
Ee.
Kalau.
Syaratnya adalah kalau semua orang dengan HIV diobati itu masih bisa.
Zero transmission syaratnya ke yang kedua tadi, asal diobati dengan baik, tidak putus obat, maka tidak lagi menular.
Jadi teoritis bisa, tapi ya nggak terlalu optimis karena perlu upaya yang luar biasa.
Salah satunya juga ada yang 390 itu.
Salah satu harus.
Pada tahun 2020 semua orang kalau bisa dites.
Apakah memiliki virusnya atau HIV di dalam tubuhnya. Ini menurut Profesor Zubairi sangat penting ya melakukan.
Iya, tapi kalau lihat data dunia untuk tes semua penduduk.
Itu agak terlalu ambisius ya.
Bisa dikatakan kemungkinannya tidak besar.
Tapi apa benar itu target kita?
Berarti yang dites dari sekitar 15 juta.
China mulai tahun yang sama 2011 2012 itu mengetes sekitar lebih hampir 70 juta.
Tapi kalaupun terus 70 juta juga masih akan lama sekali untuk bisa semua penduduk Cina diperiksa.
Untuk Indonesia ya kalau kita mempunyai target itu berarti kita harus.
Nah, itu dia.
Dari dulu mimpi saya sih kalau bisa nggak usah semua, sepertiga saja seperti Afrika Selatan.
Namun sepertiga kan berarti dari 250 sekian juta itu ya.
Berarti 80 juta lebih.
Iya, kelihatannya memerlukan komitmen penuh dari.

Tidak hanya dari Kemenkes, tapi dari keuangan maupun juga dari Presiden RI.
Dan harus juga ada kesadaran dari masyarakat sendiri ya untuk perlu menjalankan tes ini.
Dan harus dibuat semurah mungkin lah, seperti ya misalnya kita tes darah untuk cek kolesterol atau asam urat ya.
Nah, kalau dari rumah sakit sendiri di Indonesia selama ini.
Dok, Anda melihat apakah sudah semakin bagus penanganan kasus-kasus HIV AIDS itu?
Ya semakin bagus.
Artinya diagnosis oleh lebih banyak dokter sudah bisa dilaksanakan mendiagnosis orang dengan HIV AIDS.
Pengobatan juga ya. Dengan protokol yang betul-betul Baik dan sesuai standar ya.
Iya, masalahnya adalah kalau kita minimal mempunyai 600 ribu orang dengan HIV AIDS itu yang sekarang terdiagnosis baru sekitar separuhnya.
Itu yang mendapat pengobatan rutin belum ada sepertiganya.
Jadi memang masih banyak PR yang harus kita kerjakan.
Masih belum mendapatkan. Apakah karena memang dari segi supply dari ARV-nya itu sendiri kurang memadai atau bagaimana?
Iya, banyak hal.
Jadi antara lain dari hasil penelitian kami sendiri.
Seorang yang diketahui ada virus HIV-nya itu untuk berpikir, walaupun sudah kita jelaskan mengobati lebih dini lebih baik.
Jadi begitu tes diobati apalagi bagus sekali.
Tapi cukup banyak yang berpikir untuk menunda.
Tapi kemudian yang tim.
Alasannya biasanya kenapa menunda? Apakah ini ada kaitannya dengan biaya atau karena merasa tidak terlalu urgen atau? Iya, merasa tidak terlalu urgent.
Kalau dibandingkan dengan misalnya yang kami teliti kan pengguna narkotik.
Prioritas utamanya berbeda.
Walaupun obatnya gratis, tapi untuk ngambil obat kan perlu uang transport.
Nah, itu kendala di lapangan.
Kemudian dari dokter sendiri kan dulu kita berpikiran bahwa kalau sudah kekebalan turun drastis baru kita obati.
Pada waktu ada perubahan dari CD4 200 naik ke CD4 300.
Naik ke 350.
Bahkan naik test and treat.
Artinya kalau begitu infeksi HIV itu sebaiknya diobati.
Itu perubahan polisi itu belum bisa dipahami atau dilaksanakan di banyak tempat.
Nah, selama ini kan KPAN juga bekerja sama dengan LSM.
Kebanyakan yayasan-yayasan yang menangani.
Ini apakah selama ini dengan nanti di bawah Kementerian Kesehatan.
Dan juga lebih fokus di rumah sakit misalnya.
Ini bagaimana Anda melihat cara penanganan dan juga keinginan ya orang untuk berobat atau memeriksa dirinya dengan.
Karena kan kalau biasanya kalau lingkungannya itu menjadi salah satu konsideran.
Atau apakah dia merasa bahwa nyaman dan cukup.
Pertama, apakah masyarakat khususnya misalnya LSM bisa kerjasama.
Dengan Kemenkes, baik dengan KPAN.
Karena ya kebetulan.
Saya juga salah satu pembina di Yayasan Pelita Ilmu.
Tidak langsung juga terkait dengan KPAN.
Jadi LSM sendiri biasanya cukup aktif untuk mengerjakan PR-nya.
Jadi walaupun kemudian.
Secara kebijakan di pemerintah.
Tapi LSM akan.
TV ya akan. Bukan berarti bahwa nanti berhenti atau.
Oh, sama sekali tidak.
Kita istirahat sebentar, Prof.
Tapi kita akan lanjutkan setelah yang berikut ini.
Pembahasan mengenai pencegahan penularan HIV AIDS di Indonesia. Tetaplah bersama Insight.
Ya, Anda masih bersama kami dalam Insight.
Kita lanjutkan pembahasan mengenai penanganan dan pencegahan penularan HIV AIDS di Indonesia.
Saya masih ditemani oleh Zubairi Djoerban.
Guru Besar Penyakit Dalam Universitas Indonesia.
Rumah Sakit RSCM.
Dan juga salah satu dari pendiri Yayasan Pelita Ilmu.
Jadi masih aktif ya Pak Zubairi?
Terus menerus itu biasanya.
Lebih banyak menangani atau upaya pencegahan, penyuluhan?
Pelita Timur karena berdirinya amat sangat awal.
Sudah berapa lama sekarang?

Jadi hampir semuanya.
Jadi ada banyak tempat dan banyak program.
Jadi antara lain di program pencegahan juga kuat sekali.
Siswa dan mahasiswa.
Seperti apa bentuk-bentuk program itu sendiri?
Karena memang salah satu kuncinya adalah pencegahan ya.
Pencegahan berarti kan harus melalui pemahaman dan.
Bagaimana melakukan tindakan tindakan preventif.
Iya, di awal dulu bahkan kita mengambil siswa OSIS yang kemudian kita latih.
Kemudian membuat penyuluhan antar siswa.
Itu lebih mudah ditangkap daripada kalau dokter yang ngomong.
Takut biasanya kalau udah melihat dokter udah langsung merasa sakit.
Apalagi kalau menyuluh di anak-anak jalanan.
Kemudian di mall.
Itu harus virusnya.
Jadi harus anak-anak sebaya yang umurnya sekitar ya di bawah 25 tahun baru.
Dan itu pun perlu sekitar 6 bulan untuk bisa diterima di kelompok itu.
Jadi sudah lama ya?
Dari awal penyakit ini diketahui.
Dokter sendiri melihat bagaimana pemahaman khususnya di Indonesia dan di kalangan anak-anak muda mengenai HIV AIDS ini.
Ada peningkatan atau justru? Iya.
Ada peningkatan, namun juga tentu ada kendala.
Peningkatannya tentu dengan mudahnya diakses informasi sekarang ini.
Lebih mudah untuk mendapatkan.
Pendidikan mengenai HIV AIDS.
Di pihak lain lebih banyak informasi juga informasi mana yang akan diambil oleh remaja.
Itu juga menjadi kendala karena banyak sekali media sosial.
Walaupun kita bisa bermacam-macam multitasking, multi.
Jadi memang perlu ada program khusus baik dari LSM yang juga dari pemerintah.
Dan saling mendukung.
Saya kira.
Kemenkes kemudian mempunyai kewajiban untuk bagaimana LSM yang sudah ada maupun yang akan terbentuk itu bisa didukung, bisa bekerja sama.
Yang kita juga ketahui sekarang angka penularan itu kan lebih banyak kalangan heteroseksual.
Nah, ini berarti kan harus ada perubahan atau perbedaan ya antara misalnya penularan lewat jarum suntik.
Kalau ini kan berarti harus ada upaya, termasuk mungkin ibu-ibu rumah tangga juga harus.
Libatkan. Ini bagaimana, Prof?
Iya, benar sekali.
Pengguna narkotik yang dengan HIV memang menurun dibandingkan dengan penularan heteroseksual.
Problemnya pada waktu sekali lagi kebetulan lagi meneliti mengenai penggunaan narkotik.
ternyata di jakarta itu banyak spot yang masih banyak sekali pengguna narkotik

Dan yang kami teliti ternyata kan yang baru terinfeksi.
yang kami teliti ternyata kan yang baru terinfeksi
Populasinya beda sekali dengan populasi yang saat ini ke rumah sakit.
Yang berobat ke saya atau ke Prof. Samsul ke yang lain.
Jadi ada populasi yang amat sangat miskin, beberapa tidak punya KTP, tidak punya rumah.
Dan cukup banyak yang terkait dengan kriminal.
Jadi nusuk. Nah, itu bagaimana? Ini kan.
Lagi penjara.
Jadi artinya kita tidak bisa ABK.
Namun untuk yang heteroseksual, ya penyuluhan.
Penyuluhan yang lalu yang dikerjakan di awal-awal epidemi harus juga direvisi dan dikerjakan lebih luas.
Tapi bagaimana cara paling efektif?
Karena ini kan sudah masuk ke rumah tangga lah istilahnya.
Sehingga mungkin harus ada pendekatan yang jauh lebih efektif ya.
Bukan hanya dengan anak anak muda atau anak anak sekolah kan.
Iya, kalau anak muda tetap pendekatan peer group.
Artinya dari kelompok SMP atau SMA atau anak jalanan perlu dilatih untuk kemudian memberitahu teman-temannya.
Bagaimana cara penularan, bagaimana cara pencegahan.
Bagaimana perilaku yang bertanggung jawab.
Kemudian tentu untuk siswa gurunya kemudian kita harus lihat lagi sekarang.
Apa benar yang dulu itu berhasil atau tidak.
Jadi pendidikan untuk guru, untuk ulama, untuk ya artinya harus luar biasa lebih.
Karena tapi mengenai tadi kenaikan jumlah di Indonesia itu sebagian memang ada yang baru.
Namun sebagian lagi sebetulnya baru terdiagnosis, artinya sebetulnya mirip-mirip gunung es yang lalu itu.
Yang sudah terdiagnosis hanya di permukaan, namun sebetulnya yang di bawah, ya itu yang naik ke atas. Tapi sekarang sudah mulai kelihatan ya.
Jadi belum tentu infeksi baru.
Ini kembali ke sekarang karena prevalensinya kan lebih penularan heteroseksual itu.
Dan apalagi ini biasanya di perbatasan dan yang di mana mobilitas tinggi.
Ini kan agak sedikit menantang ya untuk melakukan penyuluhan, edukasi dan lain sebagainya.
Karena ini masyarakat yang bukan begitu mudah untuk dirangkul atau diraih.
Iya, benar sekali.
Jadi memang tidak bisa business as usual lagi.
Apalagi sekarang di penjara juga jelas sekali meningkat.
Jadi program di tempat-tempat yang sulit.
Di penjara atau di anak anak jalanan itu memang harus ditingkatkan sekali.
Dan saya sudah lama tidak melihat juga poster-poster, mungkin dulu orang sudah merasa sangat intensif, kemudian biasanya agak kendor.
Jadi perlu juga kita pantau, kita evaluasi.
Dan ibu-ibu rumah tangga yang sangat rentan kan mereka kan tidak.
Rumah tangga dan bayi juga.
Jadi yang ya sebagai pembanding begini.
Dengan adanya obat antiretroviral di beberapa tempat, di beberapa negara atau negara bagian itu tidak ada lagi penularan dari ibu ke bayi.
Misalnya di Distrik Columbia itu misalnya.
Jadi nggak ada lagi ibu bayi yang dilahirkan dari ibu yang HIV yang tertular.
Asal mereka terus mengkonsumsi.
Punya minum air.
Di kita ibu yang minum ARV masalahnya kalau yang minum ARV bayinya juga nol.
Jadi hasilnya sama.
Namun problemnya cakupan ibu hamil yang minum ARV itu masih rendah.
Nah, ini mungkin ya kalau memang harus mengkonsumsi ARV berarti terus-terusan kan, tidak bisa berhenti di.
Ini bagaimana konsistensi atau kesadaran masyarakat yang memang harus minum ARV-nya setiap hari, tapi kemudian.
Pertanyaan yang baik, istilahnya di saat ini menjadi adherence.
Bagaimana seorang yang minum ARV itu bisa terus-menerus minum tanpa henti.
Walaupun dia mungkin merasa wah saya sudah sembuh nih, sudah sehat, padahal kan belum. Persis.
Tadinya dulu kita takut karena misalnya TB, kita loncat sebentar.
TB itu obatnya ada di seluruh puskesmas.
Minumnya obatnya hanya 6 bulan sampai setahun, kadang-kadang 9 bulan cukup.
Tetapi kenyataannya pembunuh nomor satu di Indonesia.
Nah, pada waktu HIV kita kan takut.
Jangan-jangan TV aja sulit, apalagi tidak hanya.
Namun ternyata tidak.
Jadi menurut saya cukup banyak, cukup tinggi adherence orang dengan HIV AIDS untuk selalu minum obat antiretroviral.
Walaupun setelah setahun, 2 tahun.
Karena melihat bukti bahwa yang saat ini di atas 10 tahun, di atas 15 tahun tetap sehat minum ARV cukup banyak.
Kalau yang paling lama 23 menjelang 24 tahun tetap sehat.
Jadi sekarang istilahnya tidak harus, ini bukan suatu hal yang mematikan lah.
Kecuali tidak meminum ARV-nya.
Sehingga nanti bisa kena penyakit penyakit yang lain ya yang bisa berakibat cukup fatal ya.
Kalau kita memiliki HIV AIDS itu sendiri.
Pak Zubairi, Anda optimis kita bisa mencapai target 2020-2030 ini?
Dan apa sih kira-kira yang bisnis not?
Dalam hal itu kita semua harus optimis, kita harus mengerjakan yang terbaik untuk mencapai target tersebut. Usual yang perlu
Hanya memang tidak bisa diserahkan kepada Kemenkes saja atau LSM saja.
Jadi saya kira juga bagus sekali hari ini.
Artinya media juga punya tanggung jawab selain dikontak oleh Kemenkes atau LSM juga seperti sekarang ini punya tanggung jawab untuk bagaimana mengedukasi masyarakat.
Saya kira kalau bahu membahu sih saya optimis.
Dan ARV di Indonesia ini gratis kan ya sekarang?
Gratis sampai sekarang luar biasa Indonesia gratis, lini 1, lini 2 gratis. Lini 3.
Jadi sebenarnya tidak ada alasan untuk tidak mengkonsumsinya setiap hari.
Tidak ada alasan, benar sekali dari sisi ketersediaan obat.
Namun dari manusia masalahnya bukan hanya dikasih obat terus minum.
Tapi rupanya melihat obat di depan masih pikir. Baiknya, terima kasih banyak Prof. Zubairi dan ya sukses dengan Yayasan Pelita Ilmunya.
Semoga dengan ada perhatian yang khusus sekarang di bawah Kementerian Kesehatan masih cukup erat ya kerjasama dengan Kementerian Kesehatan ini.
Tingginya jumlah penderita menunjukkan bahwa HIV AIDS masih menjadi masalah kesehatan masyarakat global, termasuk di sini di Indonesia.
Nah, untuk mengatasinya perlu strategi serta komitmen pemerintah untuk menyediakan fasilitas dan layanan kesehatan yang tentu saja harus memadai.
Penanganan yang cepat dan tepat terhadap penderita HIV AIDS tidak hanya akan menyelamatkan nyawa, tapi juga mampu mencegah potensi penularannya.
selain itu kesadaran oda atau orang dengan hiv aids tidak hanya akan menyebabkan penyakit

Ini untuk meningkatkan usia harapan hidup serta produktivitasnya.
Ya, demikian My Insight kali ini.
Jangan lupa saksikan kembali Insight besok bersama saya Desi Anwar.
Sampai jumpa dan bye-bye.